Oke, untuk mengetahui kondisi terkini di New Zealand setelah sekitar ya 20 hari ya, tidak ada penambahan kasus baru di sana dan dinyatakan bebas dari COVID-19.
Bergabung bersama kami ada ahli epidemiologi Panji Hadi Sumarto yang saat ini berada di New Zealand. Kita sapa langsung Mas Panji, selamat malam.
Selamat sore Mbak Puspa.
Oke, Mas Panji, beberapa waktu lalu saya sempat komunikasi nih dengan Dubes Republik Indonesia untuk New Zealand, Tantowi Yahya.
Beliau mengatakan bagaimana sih data dan juga sains ini sangat berperan di New Zealand untuk mengendalikan kasus corona di sana pada saat itu.
Sehingga juga Jacinda Ardern mengumumkan mereka menang melawan COVID-19.
Tapi setelah berhasil memenangkan perjuangan ini, perlawanan terhadap COVID-19 ini, apakah data dan juga sains ini masih digunakan?
Masih difokuskan untuk mengendalikan kasus COVID-19 setelahnya?
Tentu Mbak, saya pikir Perdana Menteri Jacinda Ardern ini sangat konsisten menempatkan sains sebagai kompas dalam penanganan COVID-19 di Selandia Baru ya.
Memang betul sekarang sudah tidak ada restriksi, jadi sejak dinyatakan tidak ada kasus, sudah tereliminasi.
Artinya semua kehidupan seperti normal.
Bukan normal, ini old normal, normal saja, tidak ada batasan apa pun.
Tetapi di luar itu tentunya pesan yang disampaikan tetap konsisten bahwa walaupun New Zealand sudah tidak mempunyai kasus,
Tidak berarti New Zealand itu bebas dari ancaman COVID-19.
Oleh karenanya perbatasan masih ditutup dan Jacinda selalu menyatakan bahwa kita warga New Zealand ini ada di dalam permainan.
Yang jangka panjang begitu, bukan berarti ini semuanya selesai.
Oke, dengan tidak ada kasus corona setelah berminggu-minggu dan mulai dibukanya kembali.
Ada pusat pertokoan dan juga segala yang mendukung aktivitas perekonomian di sana.
Bagaimana Mas Panji melihat perubahan gaya hidup?
Apakah masih dilakukan protokol kesehatan itu oleh masyarakat New Zealand?
Kalau tidak ada keharusan, Mbak. Jadi memang tidak sama sekali tidak ada restriksi lagi.
Tidak ada social distancing.
Tidak lagi diperlukan pembatasan jumlah konsumen di dalam toko.
Sudah tidak ada sama sekali itu.
Tapi tentunya kalau saya sendiri yang merasakan hidup di sini, merasakan lockdown.
Merasakan bagaimana diketatnya aturan aturan pembatasan sosial dan lain sebagainya.
Masih ada sisa ya terasa, oh saya masih harus cuci tangan sering-sering.
Kemudian kadang-kadang oh masih terasa kayaknya ini saya.
Nggak boleh dekat-dekat sama orang ya, harus ada jarak 2 meter.
Padahal sudah nggak ada, tapi sekarang udah nggak ada sama sekali.
Aturan-aturan itu.
Oke, bebas berarti ya orang untuk melakukan kegiatan apa pun seperti biasanya.
Nggak ada new normal lah istilahnya ya.
Tidak ada new normal.
Minggu ini, akhir minggu ini sudah ada pertandingan rugby ya.
Dan itu sudah dibuka untuk ditonton di stadion.
Jadi orang-orang sudah rame-rame ini udah beli tiket.
Oke, tapi Mas Panji tadi juga Mas Panji sempat nyebut.
Walaupun kita bebas COVID-19 nih, tidak menutup kemungkinan akan ada lagi.
Bukan berarti bebaslah dengan segala resikonya di masa mendatang.
Kemudian yang Mas Panji lihat, bagaimana persiapan di New Zealand?
Memprediksi atau menuju kemungkinan ada gelombang kedua COVID-19?
Yang sekarang dilakukan adalah belum membuka perbatasan internasional ya.
Jadi penerbangan dari luar negeri ke New Zealand ini masih belum ada.
Yang sudah dimulai memang ada pembicaraan dengan Australia.
Yang kurang lebih kurva epidemiknya sudah sama juga rendah.
Tetapi ini belum ada rencana yang pasti.
Dan selalu konsisten sekali pemerintah New Zealand ini tidak memberi harapan palsu ya.
Bahwa bulan depan akan dilonggarkan atau minggu depan akan dilonggarkan.
Tidak, mereka tidak memberikan waktu seperti itu.
Dan hanya menyatakan bahwa kita belum aman, oleh karenanya border masih ditutup.
Dan seperti itu yang dilakukan sekarang.
Oke, nggak ada harapan palsu di sana.
Tapi Mas Panji kan saat ini lagi menuntut ilmu ya.
Lagi ambil doktor di New Zealand.
Gimana kuliahnya? Apakah secara online masih dilakukan atau sudah tatap muka di kampus?
Ya, kalau saya kebetulan tidak ada perkuliahan.
Tapi teman-teman saya, karena saya tinggal di asrama mahasiswa pasca sarjana.
Dan juga di dalam lingkungan kampus.
Memang perkuliahan semuanya masih online.
Jadi belum masuk lagi ke tatap muka ya.
Tetapi memang sejak masuk ke level 2 kira-kira akhir bulan lalu.
Itu mahasiswa sudah diperkenalkan.
Diperkenalkan kembali ke lingkungan kampus.
Masih ada kegiatan yang tidak memerlukan tatap muka.
Begitulah ya untuk menghindari hal yang tidak diinginkan.
Tapi Mas Panji melihat apa yang dilakukan oleh New Zealand dengan data dan juga sainsnya.
Kemudian memperkuat komunikasi pemerintah dan juga publik di sana dan masyarakat di sana.
Apa sih kira-kira, walaupun nggak apple to apple secara geografis dan juga jumlah penduduk ya dengan Indonesia.
New Zealand dan Indonesia.
Tapi apa yang bisa kita tiru dari cara

Pemerintah New Zealand mengendalikan kasus corona di sana?
Ya Mbak, betul sekali.
Memang kita tidak bisa membandingkan apa yang New Zealand dengan Indonesia apalagi ya.
Tetapi saya pikir yang paling bisa kita pelajari dari Selandia Baru dari penanganan COVID ini adalah.
Pertama, bagaimana sains itu benar-benar dipercaya.
Menjadi pegangan dalam pembuatan kebijakan kesehatan masyarakat.
New Zealand menggunakan modeling.
Dan itu yang.
Mengarahkan dilakukannya lockdown yang nasional total.
Yang kedua, leadership yang sangat baik ya.
Jacinda Ardern ini sangat konsisten.
Dan ini ada kaitannya dengan yang ketiga, yaitu bagaimana mereka mengkomunikasikan kebijakan penanganan COVID.
Secara konsisten terus menerus pesannya sama, tidak pernah saling berbenturan satu sama lain.
Dan ini terlihat sekali.
Bu Jacinta itu selalu tampil sendiri ya.
Yang memberikan komunikasi harian tentang kasus-kasus COVID-19 di Selandia Baru.
Adalah beliau sendiri didampingi dengan Secretary of Health-nya.
Jadi menteri kesehatannya lah.
Tapi beliau sendiri yang tampil.
Bahkan beliau pernah mengadakan satu forum tanya jawab lewat media sosial.
Dari rumahnya sendiri dengan sweater seperti saya.
Mungkin sweaternya beliau yang waktu dipakai lebih jelek dari yang saya pakai sekarang malah ya.
Jadi beliau hadir.
Dan beliau memimpin langsung.
Dengan pesan yang konsisten.
Dan di sana beliau berhasil ya menciptakan rasa percaya yang begitu tinggi dari warga New Zealand terhadap pemerintahnya.
Saya pikir itu yang bisa kita contoh, Mbak. Oke.
Belajar menjadi masyarakat, langsung turun ke sana dengan hidup, apa namanya, melakukan gaya seperti masyarakat gitu ya.
Komunikasi yang disampaikan seperti itu.
Baiklah, terima kasih banyak Mas Panji Hadi Sumarto.
Epidemiolog FK Unpad yang saat ini berada di New Zealand.
Terima kasih banyak.